Ya, Amerika Serikat akhir-akhir ini menjadi sorotan pemberitaan dunia.
Bukan mengenai kecanggihan teknologi dan pembangunan di negeri superpower itu.
Tapi tentang tingginya angka COVID-19 yang diderita di Amerika Serikat.
Dan juga masalah rasisme yang telah menyebabkan kerusuhan serta penjarahan.
Kritik terhadap kepemimpinan Presiden Donald Trump pun muncul dari banyak kalangan.
Dan bahkan kegelisahan meningkat di kalangan anggota Partai Republik.
Kebijakan Trump dianggap dapat merugikan partainya pada Pilpres November tahun ini.
Nah, apa yang sebenarnya terjadi di Amerika Serikat?
Serta dampaknya terhadap perekonomian global.
Insight kali ini akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Amerika Serikat kembali menjadi sorotan dunia. Setelah
Menjadi negara dengan angka penyebaran tertinggi kasus COVID-19.
Negeri Paman Sam kini kembali ramai dengan kasus berbau rasisme.
25 Mei menjadi awal mula kerusuhan.
Pemicunya adalah rekaman video yang memperlihatkan seorang pria berkulit hitam.
Bernama George Floyd tewas setelah lehernya ditekan dengan lutut seorang polisi Minneapolis.
Tindakan ini menimbulkan gelombang protes anti rasisme.
Di sejumlah negara bagian di Amerika Serikat dan belahan dunia lain.
Aksi protes di Amerika Serikat berakhir ricuh dan diwarnai bentrokan dengan polisi.
Isu berbau rasial dalam masa pandemi COVID-19 saat ini.
Juga bersama dengan naiknya suhu politik.
Menjelang pemilihan presiden pada November mendatang.
Beberapa pakar hak sipil menilai ledakan amarah warga hanya masalah waktu.
Hal itu tak lain karena peningkatan ketegangan sosial dan penangkapan terkait isu rasial.
Faktor kepemimpinan di Amerika Serikat juga memperparah situasi.
Presiden Donald Trump yang pada awalnya menyesali kematian Floyd.
Dinilai hanya mengobarkan ketegangan melalui cuitan-cuitan di akun Twitternya.
Sikap dan pandangannya dinilai justru memantik lebih dalam sentimen segregasi kulit putih dengan kulit hitam.
Masa resesi sejak bulan.
Februari lalu.
Selain itu, data pemerintah juga menunjukkan.
Bahwa perekonomian Amerika.
Dan tentu saja Indonesia. Telah hadir bersama saya Dino Patti Djalal, Duta Besar Indonesia untuk Amerika Serikat.
Baik, terima kasih. Sehat selalu ya.
Sehat, aman. Udah tes juga.
Sudah tes dan tapi kita masih tetap social distancing.
Nah, akhir-akhir ini dan ini merupakan sesuatu yang menjadi isu yang marak bukan saja di Amerika Serikat.
Tapi juga di Indonesia. Kita melihat wajah Amerika Serikat yang mungkin selama ini kita tidak pernah melihatnya.
Negara adidaya ini mengalami tiga krisis, krisis kesehatan, krisis ekonomi, dan juga sekarang ini krisis sosial.
Nah, ketiga krisis ini dalam proporsi yang bisa dikatakan untuk krisis kesehatan tahun 1918 ya mungkin terakhir mengenai Spanish flu itu.
Amerika Serikat memiliki begitu banyak korban.
Paling banyak di seluruh dunia.
Dari segi krisis ekonomi bisa dikatakan kembali kepada tahun 1930-an di mana ada depresi di Amerika Serikat saat itu.
Dan terakhir adalah kerusuhan berbasis rasial.
Mengingatkan kembali tahun 68-an, mengingatkan kembali kepada masa Dr. Martin Luther King di assassinate atau dibunuh.
Pak Dino, bagaimana melihat semua ini, apalagi khususnya kasus rasisme ini yang memicu.
Begitu besar ya protes di seluruh.
Sebenarnya semua ini totally tidak diprediksi akhir tahun lalu.
Tiga hal ini yang dikatakan Desi.
Bahkan banyak teman-teman saya yang bilang dulu Trump is the one to beat.
Maksudnya susah sekali dia akan jatuh. Mengapa? Karena ekonominya lagi bagus-bagusnya ya.
Unemployment juga sangat rendah dan lain sebagainya.
Sekarang situasi memang sangat berubah.
Dan makanya Presiden Trump sekarang sangat cemas sekali karena senjata pamungkasnya, yaitu economic achievement ya, prestasi ekonomi sekarang tidak bisa dijadikan dagangan lagi.
Tapi yang memang saya sangat surprise mengenai protes terhadap kematian George Floyd. George Floyd. Ya.
Yang surprise itu apa?
Karena meledak menjadi suatu isu nasional yang luar biasa.
Demonstrasi di sekitar 50 negara.
Negara bagian ya di Amerika Serikat.
Dan menjadi suatu gerakan politik yang sangat mengakar.
Dan juga membuat dinamika di Washington DC itu totally berubah gitu.
Karena kita sudah ketahui bahwa negara Amerika Serikat itu kan dulu memang basisnya itu adalah perbudakan ya.
Perang sipil yang terjadi itu akibat adanya perbudakan itu sendiri.
Tapi apa yang mungkin bisa kita pelajari dari rasisme dan protes saat ini, Dino?
Apa yang membuatnya sudah tidak bisa lagi ditolerir?
Kalau menurut saya orang ini memicu perasaan ketidakadilan yang ada di hati orang Amerika.
Yang memang kan orang Amerika itu liberal, progresif ya.
Dan saya kira mereka melihat hal seperti ini terjadi di masa sekarang ya.
Setelah ada black president dan lain sebagainya.
Itu mereka tidak bisa terima.
Tapi ini juga membuktikan memang walaupun kondisi rasisme di Amerika sudah jauh lebih membaik.
Tapi rasisme itu.

Apalagi kalau rasisme dicampur dengan kasus-kasus police.

Jadi sewaktu dulu saya pernah di Amerika waktu SMA.
ini akhir tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh sembilan seribu sembilan ratus delapan puluh satu seribu sembilan ratus delapan puluh tiga gitu ya
Dan tinggal di Virginia.
Di tempat yang dulu banyak slaves-nya.
Dan di sana pun saya dulu masih merasakan, ini akhir tahun 70-an.
Dalam arti saya tidak banyak melihat orang kulit putih dan kulit hitam pacaran secara publik misalnya. Dan
Kalau lihat nonton TV baik secara nasional maupun lokal.
Nggak ada tuh kalau dating game white girl dan black guy itu nggak ada tuh.
Jadi masih terasa kentara sekali.
Dan ini membuat Amerika agak unik memang di kalangan negara barat.
Karena seperti di Kanada gitu ya, nggak ada tuh trauma kondisi seperti itu ya.
Kalau kita di Eropa juga nggak seperti itu.
Jadi Amerika memang yang masih terkena apa namanya imbas dari histori.
Condition yang banyak slavery-nya, perbudakannya.
Sepertinya luka ini memang sangat mendalam ya.
Kalau kita ingat segregasi di Amerika Serikat saja kan baru beberapa dekade yang lalu kan.
Istilahnya ditiadakan ya.
Akibat adanya juga banyak protes dan lain sebagainya.
Tapi kita lihat sampai saat ini memang akses terhadap atau kesempatan terhadap ekonomi.
Terhadap kesehatan dan lain sebagainya.
Jumlah kasus COVID itu paling banyak dialami oleh.
Karena dari segi kesehatan ekonomi mereka jauh lebih lemah.
Tapi apakah kehadiran sosok Presiden Trump ini juga yang menurut Pak Dino
Memicu polarisasi yang begitu tajam sehingga akhirnya meledak.
Karena kalau dari segi protes dan lain kita Rodney King ya.
Seorang kulit hitam yang juga dipukuli oleh polisi tahun 90.
Dan setelah itu banyak sekali kasus kasus penganiayaan oleh polisi.
Biasanya kulit putih terhadap warga kulit hitam.
Kalau saya melihatnya antara Obama dan Trump jomplang sekali.
Jadi kita lihat waktu dulu Obama ada kontroversi mengenai Reverend Wright, pendetanya tuh.
Yang dibilang anti Amerika dan lain sebagainya.
Dan dia hampir kalah karena asosiasinya dengan Pendeta Wright.
Apa yang dilakukan?
Dia membuat pidato yang konon adalah pidato yang paling sulit yang pernah dibuat.
Tapi juga paling cemerlang dalam arti menempatkan konteks rasisme di Amerika dalam proporsi yang bijak.
A lot of wisdom. Orang jadi senang dengarnya gitu.
Dia suka to provoke, dia merasa dirinya paling benar, dia suka ngeledek orang.
Protestannya disebut thug ya. Thugs ya.
Dan ingat waktu dulu ada protester yang white.
Dia ngomongnya juga nggak benar.
Menyatakan ini apa violence on both sides.
Padahal hanya dari satu pihak aja di waktu yang di North Carolina itu ya.
Jadi intinya dia Trump sampai sekarang tidak bertindak sebagai leader, sebagai statesman.
Dan ucapannya justru banyak yang memicu.
Dan juga kebijakannya gitu, ya kan.
Jadi banyak orang yang bilang dia itu sebetulnya closet.
Ini ucapan orang-orang di Amerika ya.
Nggak menuduh Menurut mungkin bukan kloset juga.
Karena kalau baca Twitternya.
Jadi sosok Trump ini mungkin membuat polarisasi ini semakin tajam.
Karena dia bukan sosok yang menyatukan.
Sementara mungkin Presiden Obama lebih menyatukan ya.
Dan ini justru mengeluarkan semua unek unek itu.
Kita istirahat sebentar, Pak Dino.
Tapi kita masih panjang ya.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Insight with Desi Anwar masih bersama Dino Patti Djalal.
Duta Besar Indonesia untuk Amerika Serikat.
Kita berbicara mengenai masalah protes rasisme yang saat ini berlangsung di Amerika Serikat.
Akibat pembunuhan terhadap George.
Seorang warga Amerika Serikat berkulit hitam.
Di tangan seorang polisi yang berkulit putih.
Sehingga memicu protes rakyat yang dengan skala yang sangat masif.
Ini dampaknya global.
Sudah mulai banyak protes protes dilakukan.
Apakah itu di Eropa, di Inggris, dan juga di Australia.
Apakah akan ada dampak di Amerika Serikat sendiri?
Apakah akan terjadi reformasi yang mendalam?
Dasar yang bisa mengubah nasib dari warga kulit hitam di sana.
Dan dituangkan dalam kebijakan kebijakan yang substansial dan reformis.
Yang paling penting mungkin reformasi terhadap police brutality.
Karena itu suatu fenomena yang sudah lama dan sulit diakhiri.
Waktu saya bertugas di Amerika Serikat itu.
Selalu aja ada satu kasus yang berlanjut dan berlanjut. Dan.
Kasus lainnya yang berkaitan dengan police brutality.
Dan umumnya polisinya putih.
Korbannya adalah.
Dan tidak ada hukuman untuk polisinya.
Jadi mudah-mudahan ini menjadi pelajaran yang berharga.
Bahkan setelah kematian George Floyd pun.
Masih ada beberapa kasus kan.
Perlakuan terhadap demonstran yang di Buffalo dan lain sebagainya.
Yang menunjukkan polisi itu memang mungkin perlu lebih berhati-hati dalam menangani protester.
Tapi di luar itu.
Kalau kompetisi politik.
Saya agak confident di sana.
Karena kita melihat Obama udah menjadi presiden Amerika.
Dan semakin banyak kelompok kelompok etnis yang masuk ke Kongres Amerika.
Baik di Washington maupun di negara bagian.
Mungkin tantangan terbesar adalah sosial ekonomi.
Karena kita lihat misalnya.
Dari populasi penjara, right?
Dan dari segi ekonomi mereka paling banyak yang miskin ya.
Dan pendidikan juga.
Tapi penanganannya kali ini.
Kita lihat mungkin gaya gaya untuk turunkan militer.
Dan cara membubarkan protesnya dengan begitu brutal.
Apa kira-kira yang berbeda lah dalam semangat liberalisme demokrasi Amerika Serikat?
Yang Pak Dino sendiri lihat.
Ini saya teringat pada apa yang disampaikan Obama.
Ketika dia mendengar Trump menang.
Dan dia akan meninggalkan White House.
Jadi integritas dari lembaga kita ya.
Itu akan diuji dengan kehadiran Presiden Trump.
Ini kita lihat dari hari pertama sampai sekarang ini.
Trump menyatakan hal-hal yang memang mungkin tidak seharusnya disampaikan oleh Presiden Amerika Serikat.
Penggunaan militer misalnya.
Untuk mengusir demonstran.
Hanya untuk dia berpose dengan.
Dengan Injilnya juga.
Dan itu juga simbolnya seolah olah hanya ya untuk menggaet pendukungnya.
Jadi saya sih gini, saya percaya.
Banyak politisi yang bagus ya.
Yang ingin menjaga kredibilitas dan integritas dari lembaga mereka ya.
Dari undang undang mereka.
Dan saya kira tidak akan semudah itu.
Bagi Trump untuk melakukan hal-hal semaunya dia.
walaupun dia pernah bilang kan
Bahwa saya bisa melakukan apa pun.
Dan dia bisa melakukannya karena terus didukung oleh Partai Republiknya.
Dan mungkin sekarang sudah ada beberapa.
Yang apalagi kritiknya terhadap jenderal jenderal.
Dan kelihatannya sudah cukup banyak ya.
Dari segi pollingnya.
Juga kepopularitasnya sudah mulai menurun.
Tapi secara global kita lihat ini.
Tapi juga ada patung patung kolonial.
Patung-patung istilahnya pedagang perbudakan.
Itu di negara negara seperti Inggris, di Australia.
Itu sudah mulai diturunkan lah.
Apakah kita melihat ini sejarah?
Berbicara lah istilahnya.
Jadi karma dari sejarah perbudakan kolonialisme itu.
Wah, saya sendiri agak bingung.
Karena saya hidup dari generasi di mana.
Kita sudah melampaui atau melupakan hal-hal itu.
Ya kayak hubungan kita dengan Belanda.
Jadi yang saya lihat mungkin ini, Desi.
Apa itu masalah-masalah yang dulu menghantui dunia ketiga.
Dan negara-negara barat banyak mengkritik kita terhadap masalah-masalah itu.
Perlakuan terhadap minoritas.
Korupsi dan lain sebagainya.
Itu sekarang pindah ke negara barat.
Dan yang saya lihat memang sekarang di medan diplomasi.
Negara Barat sekarang susah untuk menekan negara-negara non Barat terhadap hal-hal ini.
Karena mereka menghadapi hal-hal ini justru.
Perlakuan terhadap imigran.
Dan lain sebagainya.
Waktu saya dulu masuk di Kementerian Luar Negeri.
Dulu kerjanya hanya menghadapi ceramah, lecture.
Ya, narasinya sekarang beda.
Ya, sekarang beda sekali ya.
Apa legitimasi Anda untuk memberikan saya saran ternyata di negaranya sendiri.
Tapi masalah rasisme ini.
Saya lihat ini kan protes protes kita lihat juga di Hongkong ya.
Ini tidak berhenti hentinya.
Jadi ada semacam resistensi lah dari kebanyakan orang yang merasa ketidakadilan.
Ketidakadilan ini akhirnya berujung ke protes.
Kalau kita lihat secara global.
Kira-kira bagaimana protes protes ini ke depannya?
Karena ada protes yang berujung seperti Arab Spring ternyata menggantikan dengan rejim-rejim yang lebih parah lagi.
Lebih anti demokrasi.
Ini kira kira akan berbuah hal yang positif.
Dan termasuk juga mungkin ya di Indonesia juga ikut ikutan ya ada protes misalnya.
Papua Lives Matter dan lain sebagainya.
Kira-kira ke depannya bagaimana ini?
Saya melihat different protest itu ada different konteksnya.
Jadi mungkin susah dipukul rata.
Tapi bisa dibedakan apakah ini based on economic.
Grievance. Nah, biasanya kalau based on economic grievance.
Kan ada Ketimpangan.
Ya, ketimpangan dan lain sebagainya.
Itu bisa lebih.
Itu akan lebih lama.
Ininya, apa prosesnya gitu, right?
Seperti di Perancis misalnya yang protes ekonomi.
Kalau historis, saya sih melihat kita lebih gampang move on seperti yang Desi bilang tadi, ya kan.
Apalagi kalau udah a new generation.
Yang nggak merasa apa yang dirasakan generasi sebelumnya.
Kalau di Indonesia saya lihat memang agak latah.
Kalau menurut saya kita tidak perlu defensif.
Pemerintah perlu menjawab.
Jangan ini dibiarkan ini aja.
Kita perlu mendengar apa pandangan pemerintah.
Dan Papua memang ada masalah di lapangan, ya kan.
Dan selama ada orang Papua yang merasa benar atau tidak ya.
Dia diperlakukan tidak adil ya.
Mungkin dari segi budaya atau mobilitasnya dia merasa kecewa.
Atau dan lain sebagainya.
Dia perlu kita dengar.
Dan perlu kita bantu.
Untuk perbaiki tanpa merasa defensif.
Atau tanpa merasa marah.
Karena dulu tuh ya, setiap kali dikritik masalah-masalah itu kita langsung marah.
Kayak waktu di Timor Timur.
Saya kan juga dulu menangani masalah Timor Timur.
Padahal seharusnya, oh kalau ada yang nggak puas.
Jangan terlalu mudah tersinggung.
Dan tujuan kita memang sebagai pemerintah kan selalu untuk memperbaiki segala sesuatu.
Orang juga tidak akan turun ke jalan kalau tidak ada alasan.
Biasanya alasannya karena diperlakukan tidak adil.
Mungkin ditekan, di repress dan lain sebagainya.
Kita istirahat sebentar, Pak Dino.
Tapi kita lanjutkan.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan kembali sesaat.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Saya masih ditemani oleh Dino Patti Djalal.
Dino dulu adalah duta besar Indonesia untuk Amerika Serikat.
2013 itu zaman Presiden Obama.
Ya, kalau kita melihat Presiden Obama, presiden kulit hitam pertama.
Dan mungkin masalah rasisme atau masalah diskriminasi seolah olah nggak mungkin ada lagi.
Mungkin justru ya karena ada sosok presiden kulit hitam.
Yang membuat ternyata masih banyak orang di Amerika Serikat yang sakit hati.
Ada yang ingin make America great again itu ya, Pak Dino ya.
Selama ini mungkin tidak terlalu diperhatikan.
Khususnya oleh para media.
Yang cenderung lebih liberal.
Pertama saya ada kewajiban untuk menyampaikan.
Dengan Obama.
Itu adalah the dream years dalam hubungan Indonesia Amerika tuh.
Bukan hanya karena dia presiden yang sangat apa gimana gitu ya.
Tapi ini beda sekali memang.
Cara bicaranya.
Bisa bahasa Indonesia.
Dalam hatinya itu banyak Indonesia ya.
Kalau setiap kali ketemu saya selalu saya diistimewakan sama dia gitu ya.
Nah, tapi kedua juga Obama banyak hatersnya.
Di kalangan sebagian kelompok Amerika Serikat.
Ada kelompok-kelompok yang kanan yang bilang dia itu penakut misalnya.
Nggak suka perang.
Karena memang dia sangat hati-hati sekali kan.
Tidak mau terjebak pada kebijakan-kebijakan yang sebelumnya gitu.
Ada sebagian masyarakat Amerika yang menjadi hater terhadap Obama memang.
Dan apa yang terjadi memang dalam 4 tahun terakhir di bawah Trump terjadi racial tension lagi.
Dan itu lebih karena kebijakan Trump yang Make America Great Again.
Dan kemudian apa?
Ya, karena dari situ dia mendapatkan basis dukungan.
basisnya di sana ya
Mendapatkan basis dukungannya di orang-orang yang di tengah Amerika Serikat yang lebih banyak kulit putih dan juga lebih konservatif ya.
Ketimbang yang di New York ataupun California.
Tapi prediksi saya, Desi, adalah.
Dan ini kalau yang nonton ini bisa ingat satu kata ini aja.
Kita harus mulai mempersiapkan diri untuk post Trump America and post Trump world order.
Karena saya yakin 2000 tahun ini ya dia akan kalah electionsnya.
Kalau saya yakin.
Kok saya nggak terlalu yakin ya.
Melihat sosok lawannya Biden.
Kecuali dia memilih partner yang.
Jadi waktu saya di sana dulu ada formulanya.
Ini formula secret dari dubes-dubes yang di sana juga.
Dia pasti tetap menang.
Atau ya tetap menang gitu ya.
Jadi hukumnya semacam itu nih.
Walaupun siapa orangnya.
Siapa pun ya.
Waktu sebelum COVID.
Trump luar biasa.
Ya kan, jadi orang bilang,
Sekarang unemployment udah 25 juta.
Kalau nggak salah, right?
Jadi jauh di atas yang biasa gitu.
Dan dengan berbagai halnya.
Dan ingat, sekarang hampir semua pembantunya melawan dia.
Termasuk John Mattis ya.
Dan Partai Republikan juga nggak sesolid dulu.
Karena ini dari sekarang sampai November ini.
Masih cukup panjang.
Siapa tahu nanti ada krisis lagi.
Ini kita baru bulan Juni sudah ada tiga krisis yang besar.
Nah, ini kembali ke leadership ya.
Khususnya melawan COVID-19.
Ini suatu yang menurut saya itu sangat mengherankan ya.
Amerika Serikat itu angka korbannya itu salah.
Dan melebihi negara negara yang banyak penderitanya.
Dan apakah kalau misalnya di bawah Presiden Obama?
Akan ditangani dengan berbeda.
Kalau saya memandang iya.
Karena kebijakan melawan pandemi itu benar-benar bagian dari kebijakan Obama.
Bahkan ada unitnya di White House.
Dan bagian dari world outlook-nya dia.
And bagian dari national strategy-nya dia.
Tapi di zaman Presiden Trump kan.
Pandemic unit aja dikeluarin, ya kan.
Dia merasa itu bukan suatu ancaman bagi Amerika Serikat.
Jadi banyak faktor kelemahan dan overconfident.
Yang bercampur dalam cara Trump menyikapi COVID-19 ini.
Dan begitu masuk, apa akibatnya?
Dia kaget, panik.
Menyebar dengan sangat cepat.
Dan China dijadikan ininya.
Hitam, ya. Kambing hitamnya, right?
Dia kan nggak pernah mungkin ngaku salah.
Pribadinya dia begitu, right?
Jadi itu yang terjadi sekarang.
Dan ini juga memicu sentimen anti Chinese ya.
Rasisme juga terhadap Asia ya dalam hal itu. Benar sekali ya.
Tapi secara keseluruhan Pak Dino sendiri.
Heran kenapa COVID-19 di Amerika Serikat itu begitu parah.
Tapi juga respons dari masyarakatnya.
Banyak yang tidak mau pakai masker.
Bahkan berdemonstrasi kalau disuruh lockdown.
Ini sesuatu yang bagi kita kan kok aneh.
SMA-nya di sana gitu, right?
Dan umumnya orang di tanah air itu kalau ngelihat Amerika yang bagus-bagusnya aja.
Dan sewaktu saya di sana pun.
Waktu sebagai duta besar.
Memang kelihatannya Amerika bagus.
Karena yang saya kunjungi apa?
Dan Amerika yang di pedalaman itu beda banget.
Cara memandang apa namanya dunia.
Cara memandang leadership, lembaga dan lain sebagainya gitu, right?
Nah, jadi inilah Amerika yang sebenarnya.
Banyak orang bodoh di Amerika juga.
Right? And orang teman.
Yang pikirannya sempit.
Tidak pernah keluar dari.
Mungkin dari negaranya.
Apalagi dari Amerikanya ya.
Bukan hanya itu, Des.
Senator pun dan congressman.
Anggota DPR Amerika.
Jadi memang Amerika kelihatan bagus.
Di layar dan lain sebagainya ya.
Tapi the real America itu masih banyak juga kemiskinan, kebodohan.

dan ini yang dimanipulasi oleh donald trump
Yang dimanipulasi oleh Donald.

dan ini yang dimanipulasi oleh donald trump
dan ini yang dimanipulasi oleh donald trump

Insting politiknya, what do I say untuk impress base saya gitu.
Nah, yang lebih mengherankan lagi.
Oke, ini kalau manusianya mungkin satu hal.
Tapi ternyata infrastruktur kesehatan kan kita harusnya mandang ini negara adidaya.
harusnya dari segi
harusnya dari segi
harusnya dari segi
harusnya dari segi
harusnya dari segi
harusnya dari segi
harusnya dari segi
harusnya dari segi
harusnya dari segi
Teknologinya, dari segi rumah sakitnya.
Ini sampai mereka tuh kewalahan dan jauh lebih kewalahan kalau dibandingkan misalnya dengan negara negara Asia menanganinya.
Jumlah korban dari dokternya, rumah sakitnya, dan PPE-nya atau APD-nya mereka kurang, masker dan ventilator saja tidak mereka miliki.
Ini menurut saya karena mereka memang tidak siap, economic capacity-nya ada untuk menyediakan itu.
Tapi mereka nggak siap untuk menghadapi suatu pandemi yang begitu luar biasa ya, berapa 1 juta lebih ya.
Dan memerlukan keahlian-keahlian dan tools yang khusus ya.
Kayak ventilator misalnya.
Sebetulnya Amerika bisa produce itu.
Tapi karena mereka nggak siap, tidak diprediksi, sekarang kalang kabut untuk produksi ventilator.
Jadi mereka selama ini tidak pernah investasi terhadap kesehatan. Oleh
Ya, Obamacare saja kan mereka protes ya.
Dan cara mereka menangani ya, memberikan stimulus dan ekonomi dan jumlah uang yang digelontorkan ini kira-kira akan mengubah.
Ini kan kalau dulu yang namanya Republican itu small government ya.
Mereka. Semakin kecil peran pemerintah di masyarakat semakin bagus.
Tapi mau tidak mau sekarang peran pemerintah jauh lebih besar dan saya lihat juga Donald Trump sendiri cara caranya authoritarian gitu.
Ingin mengintervensi dalam semua hal.
Kalau saya melihat secara ideologis sekarang perlu lebih ke kiri. Ya.
Makanya dulu preskripsi dari Bernie Sanders Universal Healthcare yang orang bilang wah itu sosialis itu segala macam.
Saya kira akan lebih mendapat angin.
Dan bahkan kita lihat Joe Biden sendiri sekarang lebih ke kiri nih ya.
Ke kiri dalam arti ya lebih kepada social safeguard and peran dari pemerintah yang harus lebih besar dan lain sebagainya gitu.
Mungkin nanti segmen berikutnya kita akan fokus ya mau dibawa ke mana yang namanya United States.
Of America ini, Amerika Serikat ini, dan kira-kira seperti apa peran kepemimpinannya di arena global.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi.
Anwar akan segera kembali.
Ada Dino Patti Djalal, Duta Besar Indonesia untuk Amerika Serikat periode 2000.
Kata Pak Dino itu zaman emas ya dari kepemimpinan Amerika Serikat khususnya di dunia global.
Kalau Presiden Obama berbicara, semua orang tuh langsung wah, apalagi Indonesia ya, kita merasa bahwa ada harapan, ada perubahan, ada keperadaban yang lebih baik.
Tapi dengan adanya Donald Trump ini kelihatannya pendulum.
Sama sekali berubah.
Nah, bulan November nanti akan ada pemilu di Amerika Serikat untuk periode kedua Donald Trump atau untuk mengakhiri periode pertama.
Pertanyaannya sekarang, apa yang di tengah adanya krisis kesehatan, ekonomi, sosial ini.
Apa yang akan menjadi landasan dalam mencari wajah Amerika Serikat yang baru, khusus bagi warga Amerika Serikat?
Apa yang dipertarungkan sekarang?
Apalagi dengan adanya polarisasi rasisme dan juga antara sayap kanan, sayap kiri dan berbagai macam masalah.
Kalau pertama, jobs akan menjadi isu penting dan selalu menjadi isu penting. Right?
Lapangan kerja ya.
Lapangan pekerjaan ya.
Kedua, saya melihat pendulumnya akan, Amerika itu kayak pendulum ya.
Dari sini kiri dulu, tengah, kanan, terus balik lagi gitu.
Trump di sini nih, di kanan ya.
Saya melihat appetite dari masyarakatnya adalah kembali ke tengah, lebih ke tengah, dan itu akan menguntungkan Joe Biden.
Karena ini mungkin nanti similar waktu Jimmy Carter juga begitu.
Orang suka dia misalnya ya, tapi ekonominya buruk sekali dan orang bilang, "Oke, let's try something else."
Jadi saya melihat.
Kemungkinan besar Trump akan kalah, apalagi ingat waktu dia menang dulu, dia margin dari segi populernya sebetulnya Hillary yang menang.
Ya, dia hanya menang karena matematika.
So mungkin ini tidak akan go in his favor lagi ya. Kita lihat nanti.
Tapi saya tetap melihat jobs, economic recovery itu akan menjadi.
Masalah itu identitas itu rasisme dan lain sebagainya sejauh mana ini penting dan juga post covid trauma ya akibat covid ini.
Seberapa jauh akan mempengaruhi?
Pemilu akan terjadi pada saat di mana kemungkinan besar belum ada vaksin di Amerika ya.
Sekarang ini ada dua perusahaan, Moderna, right? Teman saya bilang mereka akan produce 200 juta dosis tahun depan.
Mungkin ya, tapi itu setelah pemilu.
Ada lagi satu perusahaan Gilead juga sedang banyak researchnya paling maju gitu ya.
Tapi Amerika akan hidup dalam suasana di mana vaksin belum akan ditemukan atau diproduksi tahun ini, sehingga ketidakpastian ekonomi akan tetap tinggi sekali.
Nah, tadi Dino sangat yakin ya bahwa Trump akan.
Dan berharap.
Yakin dan berharap. Lebih berharap daripada yakin.
Tapi ini kan sangat tergantung pada pertama.
adalah dukungan dari
Adalah dukungan dari Republican.
Kira-kira partai ini yang mati-matian hidup matinya itu di bawah Trump akan meninggalkan Trump.
Ini kan kemarin kelihatan waktu voting masalah Karena tidak ada.
Tidak ada sosok kandidat lain kan selain Trump kalau dari Partai Republik.
Ini mohon maaf sekali, yang saya lihat ini political decency ya.
Saya nggak tahu bahasa Indonesia agak sulit mungkin ya.
Semakin menurun di Amerika Serikat.
Jadi kita lihat waktu kemarin masalah impeachment itu.
Ya kan? Banyak senator di Senat Amerika yang Republikan yang membela Trump.
Mengapa? Karena posisi politiknya juga tergantung pada itu.
Bukan pada apa yang benar, right or wrong.
Tapi apa bedanya nanti November mendatang?
Karena ini adalah satu-satunya kandidat yang mereka miliki.
Sejelek apa pun tapi my leader.
Iya, menurut saya itu akan tetap ini.
Akan tetap more or less coherent mereka ya.
Walaupun mungkin ada yang break rank satu atau dua gitu ya.
Tapi tentu Presiden Trump akan maju sebagai kandidat dari Partai Republik.
Dan kalau dari Demokrat udah jelas ya.
Nah, sosok Biden ini menurut saya ini kan another white man, an old white man.
Jadi sosok kulit putih ya.
Dia bukan seorang Obama.
Kira-kira, nah, untuk membuat memenangkan seorang seperti Biden.
Kenapa Obama itu bisa menang.
Itu karena voter turnout atau orang yang berbondong bondong memilih itu luar biasa besar.
Nah, salah satu yang membuat Hillary Clinton kalah itu karena dia mungkin tidak menarik bagi kulit hitam, minoritas, perempuan dan lain sebagainya.
Atau yang tidak suka lah dengan sosoknya.
Ini kira-kira Pak Biden ini cukup.
Dia negatifnya juga tinggi.
Negatifnya adalah pertama usia.
Dan walaupun usia sebenarnya nggak terlalu penting karena Bernie Sanders juga kuat di kalangan ini kan.
Tapi paling tidak dia ada inspirasinya yang diberikan pada anak muda karena semangat.
Jadi kuncinya dia harus memenangkan voters yang muda satu.
Untuk itu retorikanya juga harus dirubah dan lain sebagainya penampilannya.
dan lain sebagainya penampilannya
dan lain sebagainya
Kedua, dia benar-benar harus bisa memanfaatkan aset-aset Demokrat.
Ya, lawan-lawannya dulu.
Obama has to go out there and campaign ya.
Nah, pilihannya terhadap wakilnya itu pasti penting ya.
Pasti penting ya.
Siapa kira-kira yang harus?
Ditebak.
Michelle Obama mungkin bisa membantu untuk.
Terakhir saya ketemu Obama di Kuala Lumpur ya, ini pas bulan Desember gitu.
Saya sempat tanya nih orang orang dekatnya, right?
Kalau menurut dia, dia bilang dia tahu sekali bagaimana cara si Obama berpikir.
Kalau menurut dia, the last thing they want to do adalah agar Michelle ikut dalam.
Nggak ada appetite-nya gitu, nggak ada keinginan, nggak ada appetite gitu.
Jadi paling menurut Dino sendiri, siapa yang paling cocok untuk mendampingi supaya bisa menggaet ya masyarakat kulit hitam, mungkin orang yang ya anak-anak muda yang merupakan kunci ya dari kemenangan Obama.
Mungkin bukan siapanya tapi kriterianya. Menurut saya wanita. Mengapa? Karena Trump negatifnya di kalangan wanita tinggi sekali.
Jadi perlu dimanfaatkan untuk merebut pangsa wanita itu.
Atau dengan adanya rasisme ini mungkin supaya tidak terlalu putih.
Perempuan tapi kalau bisa ada kulit coklat, hitam, kuning atau mungkin. Ya.
Itu menurut Dino akan menarik.
Kalau pemilu di Amerika itu masalah matematika politik, dalam arti sewaktu Obama menang, dia tuh udah menghitung.
Di sini saya pasti kalah, jadi nggak usah susah-susah.
Di sini pasti saya menang, jadi oke, tapi di daerah ini saya harus berjuang.
Saya nggak mungkin berjuang di 50 negara bagian dan lain sebagainya.
Jadi kalau Biden mengikuti formulanya Obama dan dia cerdik, saya kira dia punya kans yang bagus.
Tapi Biden sendiri juga harus mengejar kantong-kantong yang selama ini mendukung Trump.
Mereka kan sebenarnya dari segi ekonomi yang dirugikan.
Dengan adanya resesi dan krisis kesehatan ini kan justru pendukung Trump yang paling kena ya.
Yang penting Florida harus dimenangin.
Kalau California selalu Demokrat kan, right? Iya. Dan
Texas juga harus dimenangin.
Kalau ada beberapa negara bagian yang bisa dicaplok oleh Demokrat, saya kira kansnya bisa bagus ya.
Terutama di swing state.
Kita ingat ini Dino Patti Djalal.
Oke, mengharapkan Trump akan kalah.
Saya mengharapkan Trump kalah, tapi kemungkinan siapa tahu Trump bisa dipilih lagi.
Kita masih ada satu segmen lagi, jadi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Tamu saya kali ini Dino Patti Djalal ya, mantan dubes Indonesia untuk Amerika Serikat.
Kita mengharapkan ya, sebenarnya saya lihat itu oposisi ya terhadap Donald Trump secara global kan juga.
Apalagi dia memusuhi berbagai forum internasional.
dan kita melihat bahwa dia itu bukan sosok internasional

Selalu melihatnya ke dalam.
Melihat Make America Great Again, tapi yang lain-lain tidak peduli.
Makanya ada persaingan perdagangan dan dia kira-kira leadership ya setelah November ini ya.
Apakah bagaimana Amerika Serikat di mata dunia?
Apalagi dengan adanya China yang kelihatan jauh lebih fokus, lebih jelas.
apalagi dengan adanya china yang kelihatan jauh lebih jelas arahnya
Kalau saya lihat 4 tahun terakhir jelas sekali political capital Amerika di dunia internasional dan leadership menurun.
Mengapa? Karena memang dagangan America First itu kan nggak cocok dengan multilateralisme dan lain sebagainya gitu, right?
Jadi kalau ini berlanjut 4 tahun lagi, trennya akan menurut saya.
Merugikan Amerika, tapi juga merugikan dunia.
Karena sekarang ini dunia memang memerlukan leadership Amerika.
Dan kita banyak melihat di masa lalu agenda agenda global yang berhasil.
Kenapa berhasil? Karena Amerika ikut masuk dan memainkan peran leader.
Kita lihat kalau 4 tahun terakhir ini peran China, peran Tiongkok itu melesat.
Mengapa? Karena Presiden Xi Jinping kelihatan steady.
Saying the right things, responsible things ya.
Dan ini kontras dengan image dari Presiden Trump. Right?
Jadi kalau saya melihat kalau Trump tidak menang pemilu dan ada gantinya.
Misalnya Biden menang, semangat anti Cina pasti akan ada terus.
Tapi paling enggak Amerika bisa kembali memainkan peran kepemimpinan di pentas global lagi.
Tapi bagaimana caranya, apalagi dengan adanya pasti nih dunia post COVID ini akan dibarengi dengan resesi secara global ya.
Pertumbuhan global akan turun dan apalagi di Amerika Serikat ya.
Ini apa yang harus dilakukan?
Karena pasti PR Presiden Amerika Serikat.
Serikat berikutnya akan fokus kepada urusan domestik.
Meredam rasisme, mengembalikanlah keadilan dan lain sebagainya.
Ya, kalau menurut saya agenda free trade bagi Amerika pasti akan menjadi agenda utama ke depan. Ya.
Kalau Trump pendekatannya agak beda tuh, ya kan.
Saya nggak tahu apa dia panggilnya free trade atau apa ya.
Tapi kalau Biden akan kembali ke agenda free trade dan investasi.
Dan itu akan baik bagi dunia luar dan bagi Indonesia.
Tapi juga kita harus realistis, kita akan tetap mengalami era deglobalisasi.
Paling nggak dalam setahun 2 tahun ke depan setelah pemilu Amerika Serikat.
Karena sentimen politiknya, sentimen pasar, ya sentimen publik adalah untuk.
More barriers, ya, more inward looking.
Jadi benar sekali gitu.
Tapi kalau saya tetap melihat agenda Biden dan approach dia terhadap isu-isu ini akan lebih berbeda.
Dan lebih internasionalis ketimbang Presiden Trump.
China itu sendiri bagaimana? Apalagi Indonesia.
Ini kan antara China dan Amerika Serikat.
Kira kira ini bagaimana dinamika dan hubungan.
Dan apakah Indonesia sendiri melihat, apalagi nanti dengan adanya global recession ya.
Perekonomian kita kan pasti kena imbasnya.
Kalau menurut saya kita harus benar-benar cerdik.
Dan kita harus memahami kita berada dalam posisi yang bagus sekarang.
Bagusnya gimana? Kita bukan sekutu Amerika.
Dan juga bukan di bawah ketiaknya.
Dan itu apa berarti?
Berarti kita diperebutkan.
Amerika mau baik baik sama kita.
Tiongkok juga mau.
Itu kan strategic luxury yang luar biasa.
Dan kita harus bisa memainkannya dengan baik.
Dengan tujuan kita sedekat mungkin dengan Washington DC.
Tapi juga sedekat mungkin dengan Tiongkok.
Dan bisa mengambil keuntungan-keuntungan dari hubungan itu.
Karena kita kan strategic partnernya Tiongkok.
udah penandatangan perjanjian.
Tapi juga kita strategic partnernya Amerika.
Sudah ada perjanjiannya.
Tapi yang menjaga perdamaian global kalau sampai saat ini.
Apalagi kita melewati perang dingin.
Dan saat ini tuh investasi Amerika Serikat kan selalu pada defense ya.
Jadi seolah olah kan Amerika sampai saat ini polisi dunia lah.
Dengan semakin mengecilnya peran Amerika secara global.
Yang bisa menciptakan, memastikan konflik-konflik.
Sebenarnya saya sebenarnya agak melihat dualisme juga di dalam 4 tahun terakhir ya.
Jadi Amerika bilang America first.
Apa segala macam ya.
Dia lebih ke dalam dan lain sebagainya.
Tapi kalau kita lihat PACOM, Pacific Command ya.
Armada ketujuh Amerika ya.
Pentagon dan lain sebagainya.
Sama dengan Obama sebelumnya dan Bush sebelumnya.
Kami your partner.
Kami menjadi negara yang mengusung Indo Pasifik dan lain sebagainya.
Dan masih ada rivalitas dengan Tiongkok.
Mengatakan itu dengan kata lain mengatakan.
Jangan percaya pada Tiongkok, percaya kepada kami.
Jangan percaya pada Amerika, percaya pada kami gitu, right?
Jadi sebetulnya pertama anggaran pertahanan Amerika bahkan semakin besar.
Di bawah Amerika, di bawah Presiden Trump.
Dan kedua, pola strategisnya.
Yang tetap engage di kawasan kita.
Dan tetap ingin sekutu-sekutunya dibela dan lain sebagainya.
Itu juga tetap tidak berubah.
Dan saya yakin di bawah Biden juga akan tetap sama.
Taruhlah misalnya Trump terpilih lagi.
Dan dia jauh lebih fokus apalagi dengan adanya masalah ekonomi ini.
Siapa yang dunia termasuk Indonesia percaya?
Lebih percaya kepada Amerika Serikat.
Atau lebih percaya kepada
Pak Dino sendiri melihat.
kalau saya lihat patah di lapangan
Kan selalu dicurigai ya.
Ini ada maunya gitu.
Tapi ya Amerika Serikat kan juga ada maunya kan.
Itu benar sekali.
Karena kecurigaan terhadap negara-negara besar akan selalu ada. Ya kan?
Karena besarnya mereka.
Rusia juga begitu ya pandangan terhadap Rusia.
Tapi kenyataan di lapangan memang kalau dari sisi perdagangan rajanya si Tiongkok.
Nggak ada yang ngalahin.
Dulu mitra kita yang terbesar Amerika, ya kan, Jepang.
Sekarang untuk seluruh negara ASEAN, mitra perdagangan terbesar, pasar terbesar adalah Tiongkok.
Investor terbesar juga top 5 sudah masuk Tiongkok.
Bukan Amerika lagi. Ya kan?
Dan turis terbesar udah jelas Tiongkok.
Bukan dari Amerika Serikat.
Dengan kata lain.
Dan sekarang juga teknologi inovasi lebih banyak keluar dari China ya, dari Tiongkok.
Nah, itu yang saya.
5G misalnya ini masalah.
Masalah apa itu, siapa yang akan berperan paling penting ya dalam masalah teknologi.
Makanya kalau ini kita tonton pejabat-pejabat di sini, yang penting itu adalah Amerika dan negara barat lainnya itu mau kita berpikir seperti apa terhadap Tiongkok.
hati hati curiga segala macam
Ya.
tidak bisa dihutangkan
tidak bisa dihutangkan

Soalnya bukan negara demokrasi.
Jangan lupa itu maunya mereka.
Jangan kita mencangkok apa kemauan orang lain kepada kita.
Right? Jadi we have to understand what we want.
Nah, itu yang paling penting dulu tuh.
Dan dari sana kita baru bisa mengambil.

bukan sekutu mereka

Cuman kita juga sangat memerlukan ya.
Untuk dagang dan juga.
Untuk teknologi selama kita masih belum bisa.
Teknologi itu sendiri. Nah, masalah 5G.
Mungkin sebelum kita berakhir ini.
Ini akan menentukan.
Konstelasi dunia ini.
Huawei di Amerika dan di Kanada.
Itu ditekan terus tapi.
Mau tidak mau teknologi China.
Paling ada di mana mana.
Ini.
Ini masih pelik ya.
Dan kita akan hidup dengan teknologi nih selamanya. Ya.
Dan saya memahami sensitivitasnya.
Udah kita adopsi.
Ini dampaknya ke mana-mana.
Karena data dan informasi itu.
Jadi ada yang bilang.
Begitu masuk mungkin bersih.
Tapi nanti kalau udah masuk semua.
Tapi mungkin juga dari.
Opsi lainnya juga begitu.
Apalagi sekarang dengan surveillance di mana-mana.
Kan data itu semua sudah ada.
Twitter, Amazon, Google dan lain sebagainya.
Menarik, Pak Dino, terima kasih banyak.
Memang tahun 2020 ini.
Sepertinya tahun menentukan ya.
Bagi kita semua ya.
Banyak sekali dalam beberapa bulan ini.
pasti akan dituliskan dalam sejarah.
Kita semua sampai dari COVID-19.
Yang menimbulkan pandemi secara global.
Dan sekarang dari juga resesi ekonomi.
Dan pasti ini semua akan berimbas.
Pada kita semua sekali lagi.
Pak Dino, terima kasih banyak atas insightnya.
Ya, demikian untuk Insight kali ini.
dan jangan lupa anda juga dapat menonton video ini di youtube channel ini ya
Ini di cnnindonesia.com.
Serta di YouTube CNN Indonesia Insight.
Sampai jumpa dan stay safe.